Ada tim gabungan dari Polri dan TNI Rabu pagi.
Melakukan patroli ke sejumlah pool taksi dan pangkalan ojek online di Bekasi, Jawa Barat.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya aksi balas dendam susulan.
Puluhan anggota kepolisian Mapolresta Bekasi Kota dan TNI Angkatan Darat pada Rabu pagi.
Melakukan patroli keliling ke sejumlah titik kumpul tukang ojek online dan juga pool taksi di Bekasi. Itu beda kasusnya.
Salah satunya adalah pool taksi yang berada di Jalan Perjuangan, Margajaya Medan Satria, Kota Bekasi ini.
Puluhan petugas berjaga di depan gerbang.
Petugas juga melakukan pengecekan dan memberikan sosialisasi agar tidak melakukan aksi demo yang bersifat anarkis seperti kemarin, Putri.
Dan menurut petugas, patroli dilakukan sebagai bentuk antisipasi untuk mencegah terjadinya demonstrasi atau tindakan balas dendam.
Dalam kesempatan ini petugas juga mengingatkan kepada para supir taksi ataupun ojek online agar tidak terprovokasi.
Agar tidak melakukan ya anarkis lah.